Omelet pakai jamur terus dikasih keju.
Kamu suka gak?
Mama gak bobo sini ya.
Supaya bisa dengerin.
Nggak perlu didongengin.
Ya, mama bobonya di ruang, di kamar tamu dulu ya.
Pisah dulu ya.
Gak apa-apa ya.
Biar sama-sama cepat sembuh.
Sekarang gini, nih papa kasih tahu.
Kalau Rena tahan kangennya dulu sama mama.
Mama juga tahan kangennya dulu sama Rena.
Kalau cepat sembuh, kalau sama-sama cepat sembuh.
Kalau misalkan besok pagi Rena udah sembuh.
Terus mama juga besok pagi udah sembuh.
Besok udah bisa ketemu.
Makanya disembuhin dulu ya.
Ya udah sekarang Papa dongengin Rena ya.
Si kancil yang cerdik dan menggelitik.
Sini, sini, sini.
Aku gak lapar, Pak.
Rasanya Adi udah gak sama buat aku kayak dulu lagi.
Adi berubah, Pak.
Movementnya Adika.
Pergerakannya dia, dia romantis dulu.
Pas sekarang dia udah beda.
Dia udah gak cinta lagi sama aku, Pa.
Dia lagi sibuk sama pekerjaannya.
Pikirannya lagi ke mana-mana.
Kita gak akan pernah tahu.
Ade sibuk kerja apa?
Dia kan baru lulus S2.
Dia bahkan masih ngelamar-ngelamar kerja.
Masa ngelamar kerja itu sibuk gimana sih, Pak?
Ada Pak Adi mau ketemu Non Jessy.
Papa benar.
Makasih ya, Pak.
aku ketemu adi dulu ya
makasih pak aku
Ya.
Ya, makasih.
Makasih, Mbak.
Iya juga ya.
Saya belum sempat bertanya.
Randy sekarang kerja di mana?
Kok kamu datang lagi?
Hadiah buat kamu.
Adi, makasih banyak ya.
Oh, ini buku resep yang aku mau.
Makasih ya sayang.
Aku suka banget.
Nah, sekarang kan.
Punya buku resepnya nih.
Kita masak bareng.
Mas, kamu kalau sarapan sukanya apa?
Kalau saya lagi sendirian biasanya makan roti terus minum kopi.
Nah, kalau ada mama saya, ya saya makan aja semua yang dimasak sama mama saya.
Kalau kamu suka apa?
Kalau aku sih biasanya omelet pakai jamur terus dikasih keju.
Kamu suka gak?
Kalau saya bisa bikin omelet, saya bisa masakin Catherine nih pas dia udah pulang dari Penang.
Adi, gimana? Mau masak bareng aku kan?
Boleh, kita masak omelet ya.
Oke sayang.
Makasih.
Aduh.

biasanya sebelum dia tidur aku harus temuin dia dulu
Rena bisa tidur nggak ya?
Biasanya sebelum dia tidur aku harus temuin dia dulu.
apa dia bisa tidur nyenyak
Apa dia bisa tidur nyenyak?
Nemenin Rena tidur.
Aku jadi kepikiran terus nih.
Tapi kalau aku telepon terus aku tanya Mas Al.
Nanti Rena kebangun.
Atau Rena denger suara aku.
Nanti dia merengek rengek lagi pengen ketemu sama aku.
Untuk menyeberangi sungai.
Karena di sungai itu.
Itu buaya di sungai.
Itu buayanya banyak.
Jadi karena si Kancil ini.